Majelis Banding menyunat hukuman ex-jaksa Pinangki Sirna Malasari dari 10 menjadi 4 tahun penjara.
Pinangki terbukti melakukan korupsi dan pidana pencucian uang.
Masyarakat pun heran dengan pertimbangan majelis atas vonis Pinangki.
Kami bahas bersama Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti.
Selamat malam, Pak Fikar.
Selamat malam, Mbak Fedi.
Oke, dengan korting vonis jaksa ex jaksa Pinangki ini.
Dengan pertimbangan yang bersangkutan menyesali perbuatannya.
Kemudian seorang wanita yang harus memberikan kasih sayang kepada anak di masa pertumbuhan.
Tuntutan JPU yang dianggap mencerminkan rasa keadilan.
Sunat 6 tahun cukup relevan?
Kalau menurut saya sih tidak relevan.
Mengapa Anda melihat mencurigakan?
Iya, peradilan pertama kan sampai.
10 tahun itu.
Artinya rasa keadilan di pengadilan yang tingkat sebelumnya.
Itu 10 tahun gitu.
Bahwa kemudian berubah.
Mestinya sih nggak jauh-jauh gitu loh.
Kalau 8 tahun atau bahkan umpamanya nambah jadi.
Ada apa disparitas itu masih dalam lingkup rasa keadilan yang sama.
Gitu. Tapi kalau 10.
Berubah menjadi 4 ya.
10 dari 4.
Jauh courtingnya tuh.
Diskonnya kan lebih 6 tahun.
Jadi banyak tuh diskonnya.
Nah ini yang kalau menurut saya juga perlu perhatian bersama juga gitu.
Maksud saya kalau ada indikator macam macam ya Komisi Yudisial juga bisa turun kalau menurut saya nih.
Komisi yudisial bisa turun artinya bisa mengintervensi vonis ini?
Artinya mempertanyakan kenapa vonis yang dijatuhkan oleh pengadilan yang lebih rendah itu bisa 10 tahun.
Kok begitu naik bisa berapa?
4 tahun ya.
Kurangnya kan banyak juga kan, gitu ya kan.
Nah, itu yang harus dicari sebabnya gitu.
Nggak cukup umpamanya dengan menyatakan ini sebagai apa.
Cerminan rasa keadilan.
Kemudian karena dia perempuan.
Kemudian karena punya anak.
Dan karena yang lain.
Nah, dan karena itu, karenanya kalau menurut saya bukan merupakan alasan hukum untuk meringankan atau untuk menghilangkan hukuman.
Karena KUHP ada sendiri.
Iya, umpamanya kalau KUHP keadaan terpaksa.
Ya, lebih pada keadaan terpaksa mestinya melakukan itu.
Tapi ini kan korupsi ini kan unsur sengajanya lebih besar gitu.
Apalagi dengan sadar menggunakan jabatannya kan begitu.
Nah, itu yang seharusnya justru menjadi pemberat gitu ya.
Dengan jabatan yang sedemikian rupa dia bisa mengadili atau.
Menghukum pelaku korupsi itu lebih berat gitu.
Kalau tadi Pak Fikar mengatakan artinya pertimbangan yang disampaikan untuk diskon vonis jaksa Pinangki ini tidak relevan.
Cukup mencurigakan, di luar kewajaran lah intinya ya.
Nah, bagaimana melihat hukum itu sendiri?
Karena dengan alasan yang disampaikan pertimbangan wanita.
Banyak wanita yang kondisinya harus dipenjara.
Bukan hanya Pinangki seorang yang.
Yang lain pun juga punya suara dan alasan yang sama kan?
Makanya saya bilang itu alasan terlalu dicari-cari.
Wanita ya pelaku kejahatan itu kalau tidak laki-laki kan wanita kan.
Artinya sama gitu.
Dengan dia membuat menyebut itu wanita, itu sudah sebenarnya dalam pikirannya sudah diskriminatif itu.
Hakim yang memutuskan.
Karena itu membedakan gitu antara wanita dan pria gitu.
Padahal ya wanita dan pria sekarang sudah dalam konteks pekerjaan, tugas dan kemampuan serta kemahiran.
Nggak bisa lagi ada disparitas.
Nggak bisa lagi dibeda-bedakan mana laki-laki mana perempuan, sama gitu.
Nah, kecuali memang umpamanya pekerjaan yang ngangkat-ngangkat berat.
Nah, itu pasti beda itu.
Ya, laki-laki dan.
Jangankan dengan perempuan.
Sesama lelaki aja pasti kemampuan ngangkat berat tuh beda gitu.
Nah, tapi kalau.
Kemampuan intelektual gitu ya.
Kemampuan menjalankan fungsi-fungsi penegakan hukum ya.
Fungsi-fungsi manajerial dan sebagainya sama.
Laki-laki dan perempuan nggak bisa.
Bahkan banyak yang lebih unggul.
Manajer perempuan lebih banyak umpamanya.
Oke.
Pak Fikar, apakah ada upaya hukum yang bisa saja untuk menaikkan lagi vonis Pinangki?
Ini? Ini kan upaya hukum baru banding kan?
Putusan pengadilan tinggi.
Jaksa penuntut umum masih punya.
Yaitu upaya hukum biasa yaitu kasasi gitu.
Dalam kasasi itu bisa jaksa ini minta meninjau kembali alasan-alasan pengadilan itu menjatuhkan.
apakah itu akan jadi
itu akan jadi

Pengadilan tinggi dan pengadilan tinggi itu menerapkan hukum seperti itu.
Nah, itu nanti bisa dibongkar oleh jaksa di tingkat kasasi gitu.
Di tingkat kasasi mestinya secara terang benderang itu bisa diketahui juga.
Dari 10 menjadi 4 tahun ya.
4 tahun, betul, betul.
Oke, baik. Terima kasih Pak Abdul Fikar Hajar.
Kita akan pantau terus bagaimana perkembangan yang melilit ex atau mantan Jaksa Pinangki.
Terima kasih Pak Fikar sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Usai jeda, kami kembali dengan informasi aktor Korea Selatan favorit saya, Park Seo Joon.
Dikabarkan bakal membintangi sequel Captain Marvel.